Proses penyelamatan korban longsor hotel di Cianjur menyisakan sejumlah kisah duka.
Namun kisah pengorbanan seorang ayah untuk putrinya juga menyeruak di tengah musibah.
Mendiang Bun Sutanto, satu di antara tiga korban meninggal diduga mengorbankan diri demi menyelamatkan putrinya.
Bun Sutanto, tamu Hotel Club Bali di kamar 124 ditemukan pada pukul 11.41 waktu Indonesia Barat, Kamis siang.
Korban terkurung reruntuhan puing kamar hotel. Posisi korban sebenarnya sudah diketahui sejak Rabu.
Namun penyelamatan terkendala cuaca dan juga minimnya peralatan.
Dari posisi jenazah saat ditemukan, korban diduga melindungi putrinya agar tidak tertimpa reruntuhan bangunan.
Natasha Putri Bun Sutanto sendiri berhasil dievakuasi dalam keadaan selamat kemarin.
Bocah berusia 7 tahun tersebut terluka di bagian kaki dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Cimacan.